Usulan kewajiban memiliki sertifikat siap kawin disambut positif dan negatif meski gratis tanpa biaya, namun mengikuti bimbingan pranikah kadang ini justru dianggap repot ya bagi calon pengantin. Kenapa? Karena menyita waktu dan sebagainya.
Namun di satu sisi, sisi yang lain bimbingan pranikah juga dianggap sebagai kebutuhan perlu. Kenapa? Karena menjadi bekal mengarungi bahtera rumah tangga.
Meskipun sebelumnya wilayah seperti ibu kota DKI Jakarta sudah lebih dulu mewajibkan pasangan yang akan menikah mengantongi sertifikat layak kawin.
Saya ajak Anda kita akan lihat data yang berhasil dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia berikut ini.
Jadi sebelum kawin wajib urus izin. Jadi sekarang kalau misalnya Anda jangan GR, udah punya calon, udah punya pasangan, udah kira-kira melangkah, kira-kira ke depannya, oh kayaknya mau 6 bulan lagi atau mau nikah gini ya dalam waktu dekat.
Jangan GR dulu.
Jadi punya calon keuangannya mapan, terus habis itu apalagi tuh cinta sekarang nggak cukup.
Kalau misalnya nggak ada approval, kalau misalnya nggak ada izin dari negara ya.
Jadi jangan GR, jomblo-jomblo bisa ngeliat temen-temennya itu jadi nggak terlalu iri mungkin ya.
Saya ajak Anda kita akan lihat, nah apa sih sebenarnya sertifikat siap kawin ini?
Sertifikat siap kawin ini memang sekarang atau belakangan ini, belakangan beberapa waktu belakangan ini berhembus kencang.
Wacana atau usulan dari Muhadjir Effendy selaku Menteri Koordinator Bidang Pengembangan Manusia dan juga Kebudayaan Republik Indonesia.
Jadi sebenarnya Pak Muhajir ini katanya baik nih, kenapa?
Karena salah satunya untuk menekan angka perceraian yang ada di Indonesia karena dilihat beberapa tahun belakangan kayaknya angkanya tuh semakin tinggi.
Tapi walaupun diusulkan oleh Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan juga Kebudayaan, nantinya.
Si sertifikat siap kawin ini namanya keci ya Pak. Sertifikat siap kawin ini nantinya akan dikelola oleh Kementerian Agama dan juga Kesehatan.
Jadi banyak juga sih orang-orang atau teman-teman yang mau kawin tuh banyak yang bilang agak repot sih Pak sebenarnya.
Karena kalau misalnya mau nikah itu kan apa namanya perintilannya banyak, harus urus ini, harus urus itu.
Tapi beberapa orang juga menganggap ini suatu kebutuhan.
Jadi untuk lebih mengenal pasangan.
Kemudian juga apalagi ya, ya untuk lebih mengenal pasangan dan meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan nantinya.
Nah, pelatihannya ini berupa bimbingan.
Jadi si sertifikat siap kawin ini akan keluar kalau calon pasangan, calon suami atau calon istri sudah menjalani semacam bilangnya apa ya, kursus kali ya.
Sudah menjalani semacam kursus bimbingan atau kelas.
Kurang lebih ini pelatihannya 3 bulan.
Apa sih pelatihan yang diberikan?
Nggak repot sebenarnya dan juga nggak tiap hari pastinya.
Tapi kayak semacam untuk pengenalan alat reproduksi, kesehatan, terus bagaimana mengendalikan emosi.
Itu yang akan diberikan dalam kurun waktu 3 bulan ini.
Sebelum nanti si sertifikat siap kawinnya keluar pastinya ya.
Oke, pertanyaannya juga terus habis itu kalau misalnya sudah menjalani kita harus bayar gitu.
Ya enggak juga.
Karena Pak Muhadjir kayaknya.
Untuk pasangan atau calon pasangan yang akan menikah untuk menjalani pelatihan pranikah selama 3 bulan ini gratis kok.
Jadi tidak dipungut biaya.
Mungkin beberapa atau beberapa agama seperti Katolik salah satunya sudah lebih dulu.
Atau mungkin kebanyakan sudah apa ya, ada konseling, semacam konseling bagi pasangan yang calon menikah.
Mereka juga sudah menjalani semacam konseling atau pranikah, pendidikan pranikah selama 3 bulan ya.
Tapi sebelum.
Kementerian Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan mengeluarkan wacana atau usulan sertifikat siap kawin.
Sertifikat siap kawin ini, Ibu Kota DKI Jakarta sudah lebih dulu.
Sudah lebih dulu menerapkan atau mewajibkan bagi setiap calon pengantin untuk mengantongi.
Kalau tadi kan Pak Muhajir sertifikat siap kawin, biar saya nggak ketukar soalnya.
Kalau di ibu kota namanya adalah sertifikat.
Layak kawin ya.
Ini sudah ada dalam Peraturan Gubernur Provinsi Daerah DKI Jakarta nomor 185 tahun 2017 tentang konseling dan pemeriksaan kesehatan bagi calon pengantin.
Jadi sertifikat layak kawin ini sudah diwajibkan oleh Pemprov DKI Jakarta sejak awal
Jadi buat pasangan yang berdomisili atau akan menikah di Jakarta harus sudah mengantongi sertifikat layak kawin berdasarkan pergub ini ya.
Nah, syaratnya ini ada banyak.
Salah satunya adalah syarat mengurus pengantar menikah dari kelurahan.
Dan tujuannya salah satunya adalah meminimalisir risiko penularan penyakit.
Nah, kalau di DKI Jakarta ini lebih karena concernnya masalah kesehatan.
Syarat dan tahapannya seperti apa sih pemeriksaannya bagi calon pengantin?
Jadi calon pengantin, calon suami, calon istri ini yang akan menikah harus lebih atau harus terlebih dahulu mengecek kesehatannya.
Ini mengantongi izin dari atau mengantongi sertifikat atau izin lah ya dari puskesmas.
Dari puskesmas nanti akan diarahkan untuk cek laboratorium.
Cek laboratoriumnya bukan cuma.
Satu, dua, atau tiga, tapi ada banyak.
Ada tes darah, ada hemoglobin, ada leukosit, ada HIV, dan juga ada hepatitis.
Kalau untuk perempuan ada satu lagi tambahannya, yaitu TT atau tetanus toksoid.
Jadi ada 6 tes atau ya tes lah ya.
Tes faktor pemeriksaan kesehatan yang harus dijalani oleh pasangan yang akan menikah.
Menjalani serangkaian tes ini.
6 tes ini keluar dong kan nanti hasilnya.
Nah, nanti hasilnya kalau semuanya misalnya dinyatakan oke, good, good, good, good, good.
Maksudnya semua negatif ya.
Oke lah ya hasil kesehatannya.
Maka dia akan mendapatkan sertifikat layak kawin dari puskesmas.
Dan juga nanti akan dibawa sebagai syarat atau keperluan untuk pengantar ke kelurahan.
Nah, kalau misalnya ada.
Dari salah satu tes kesehatan ini mungkin yang hasilnya positif.
Berarti nggak dapat dong sertifikat layak kawin.
Nah, kalau misalnya tidak mengantongi sertifikat layak kawin,
Karena salah satu tes kesehatannya ini gagal atau dinyatakan positif.
Maka dia harus melakukan pengecekan lanjutan di rumah sakit.
Tentunya tidak gratis.
Pengecekan lanjutan sendiri ini menjadi tanggung jawab.
Dari si calon pengantin tersebut.
Nanti kalau misalnya pengecekan lanjutannya sudah ada hasilnya.
Baru nanti boleh dibawa atau diantarkan ke kelurahan sebagai surat pengantar kelurahan tadi ya.
Nah, seperti apa sih?
Pasti penasaran bentuknya kalau yang untuk tahun 2020 pastinya belum ada.
Tapi saya akan kasih lihat ini contohnya ya.
Ini contohnya agak kecil, saya harus jauh.
Ini paket pemeriksaan yang dapat.
Kurang lebih akan seperti ini.
Ini konseling pranikah.
Sudah menjalani konseling pranikah.
Itu tes-tes kesehatan yang tadi saya bilang.
Dan bentuk sertifikat layak kawin ala DKI Jakarta.
Kurang lebih seperti ini.
Kalau misalnya yang udah kawin pasti udah dapet nih ya.
Sertifikat layak kawin ini.
Nah, tadi saya sampaikan.
Kenapa sih harus mengantongi sertifikat siap kawin versi Pak Muhadjir?
Salah satunya adalah untuk menekan angka perceraian Indonesia.
Saya ajak Anda, kita akan lihat.
Memangnya angka perceraiannya segitu banyak ya?
Ini adalah data kurang lebih 3 tahun terakhir yang berhasil dihimpun oleh tim Litbang Indonesia.
Angkanya, trennya memang pada kenyataannya selama 3 tahun terakhir naik terus.
Di 2016 tercatat kurang lebih 365 ribu pasangan lebih ini bercerai.
Kemudian angkanya naik sedikit.
Kurang lebih sekitar 357 ribu pasangan yang bercerai di tahun 2017.
Dan juga di tahun 2008.
Naik kurang lebih 60 ribu angkanya dibandingkan 2017 menjadi 419 ribu sekian sekian.
Ini kita lihat bagaimana tren angka perceraian Indonesia.
Sehingga ini menjadi satu usulan yang harus digodok dalam waktu dekat.
paling tidak dua ribu dua puluh
Jadi semua calon pengantin harus mengantongi sertifikat siap kawin.